Gue yakin dalam hitungan ketiga dia pasti manggil gue.
Lu gimana sih? Ngeliat cewek lagi kesakitan bukannya bantu malah tinggal.
Oh, lu mau digendong? Yuk.
Eh iya, Lan. Status lo sama Devon tuh sekarang jadi apa sih?
Terus apa dong kalau gitu?
Gini ya, Yas, gue tuh sama Devon gak ada hubungan apa-apa, serius.
Makanya gue sebel banget semenjak foto itu nyebar.
Orang tuh mikirnya gue sama Devon udah pacaran.
Cool banget gak sih?
Suka-suka lo ya.
Aduh, perut gue sakit, Lan.
Gue ke toilet dulu ya.
Oh, yaudah yaudah.
Nih, lo pegang ya.
Jangan.
Gue tunggu sini ya.
Jumlah nominal yang terdapat di jumlah khusus kurung buka dipindah kolom saldi debit atau kredit dari rekening yang bersangkutan.
Kau dan aku ibarat senja dan malam.
Namun tidak pernah bersatu.
Kamu kurang tidur ya?
Ayo, sekarang kamu cuci muka dulu.
Aduh, perut gue masih sakit lagi.
Halo Yas, masih lama?
Sorry Lan, perut gue masih sakit banget nih.
Kayaknya gara-gara kebanyakan makan sambal deh tadi malam.
Ya terus gimana dong?
Ini soalnya kita udah lama loh ninggalin kelasnya.
Lo duluan aja deh, lo bawa ya patungnya.
Thank you, Lan.

Aduh. Au, kaki gue.
Loh, Mbak, kakinya kenapa, Mbak?
Oh iya Pak, saya boleh minta tolong nggak ya?
Ini tolong bawain patung anatomi ini ke kelas saya ya.
Iya, Mbak, baik, Mbak.
Makasih ya, Pak. Iya.
Mendingan lo ke UKS.
mendingan lo ke uks
Mau ke UKS kali.
Tega banget sih lo. Gue lagi sakit tau gak?
Lo belagu sih, sok kuat. Yaudah yuk, gue bantuin. Lo gak mau gue bantuin?
Lo ke UKS-nya ngesot aja ya.
Dalam hitungan ketiga.
Ngeliat cewek lagi kesakitan bukannya.
Bantu malah tinggal.
Oh, lo mau digendong?
Siapa juga yang mau digendong?
Bantu gue berdiri aja.
Pelan-pelan, pelan. Gue juga tahu harus pelan.
Pelan, gak usah bawel deh. Perasaan.
Ngesot aja. Ayo cepetan. Ini gak usah buru-buru.
Gempa bumi satu sekolah.
Ini. Gina. Eh, Bapak. Ngapain kamu di luar?
Habis dari toilet.
Tadi Bapak manggil.
Sudah, cepat ke kelas.
Gue hilang juga.
Tadi sih bilangnya duluan, Bu.
Soalnya saya ke toilet dulu.
Lah, kok ada di Bapak?
Ulanya mana, Pak?
Mulanya tadi jatuh dari tangga, Bu.
Sekarang dia ada di UKS.
Mau ngeliatin Wulan, Bu.
Lo habis dari toilet kan?
Roman mana sih kok nggak balik-balik?
Ya iyalah gak balik-balik.
Orang dianya gak ke toilet.
Terus ke mana tuh anak?
Dia tuh ke UKS.
Sama si Wulan.
Sama Wulan. Beneran.
Sakit banget ya?
Aduh, kenapa sih kok bisa sakit kayak gini?
Pantesan sakit banget.
Ini sih bengkak banget ini.
Gue urutin ya.
Gue gak mau.
Gak biasa diurut.
Ntar yang ada salah urat lagi.
Kalau keseleo itu harus diurut.
Lo mau?
Lo diemin sampai darah lo membeku, terus lo kena stroke.
Ih, lu apaan sih, jangan nakutin gue deh.
Udah, lo gak usah maksa gue karena gue gak akan mau.
Biarin aja deh, ntar juga sembuh sendiri.
Mana bisa sembuh kalau nggak diobatin.
Pokoknya gue gak mau.
Bokap gue tuh di kampung biasa ngurut.
Sering bantuin orang yang kayak geser tulangnya atau seleo gitu.
Jadi gue sering merhatiin dia ya jadi bisa.